Penjabat Gubernur Jawa Tengah Nana Sujana bersama dengan Wakil Menteri Agama Saiful Rahmat Dasuki.
Melepas keberangkatan calon jemaah haji kloter 1 dari Asrama Haji Donohudan, Boyolali, Jawa Tengah.
Menuju ke Tanah Suci.
PJ Gubernur Jateng meminta para calon jemaah haji untuk tetap menjaga kesehatan selama ibadah haji berlangsung.
Pelepasan jemaah haji kloter 1 menuju Tanah Suci dari Asrama Haji Donohudan Boyolali, Jawa Tengah dilaksanakan Minggu siang.
Keberangkatan untuk kloter 1 ini hanya sebanyak 360 calon jemaah haji, sudah termasuk petugas haji.
PJ Gubernur Jateng Nana Sudjana bersama dengan Wakil Menteri Agama Saiful Rahman Dasuki.
Mengingatkan kepada para calon jemaah haji untuk tetap mematuhi aturan yang berlaku.
Selain itu, PJ Gubernur Jateng juga meminta para
Peserta calon jemaah haji menjaga kesehatan.
Pasalnya, perbedaan suhu udara di Tanah Suci lebih panas ketimbang tanah air.
Jadi baru saja kami melepas 352 orang.
Jamaah haji kloter pertama, ditambah dengan 8 dari petugas, jadi semuanya.
Adapun jumlah jamaah haji.
Dari Jawa Tengah adalah sejumlah 32.059 jamaah haji.
Total calon jemaah haji yang diberangkatkan pada tahun ini sebanyak 32.059 calon jemaah haji.
Di mana 258 adalah petugas haji dan 90 pembimbing haji dari Jawa Tengah.
Jumlah itu terbagi dalam 100 kloter.
Harinya akan diberangkatkan 3 hingga 4 kloter ke Tanah Suci. Nicholas.